Ini kamar baru kalian.
Kamarnya bagus ya, Dek.
Lebih bagus dari kamar kita sebelumnya.
Aku nggak mau di sini.
Seorang pengacara yang bagus.
Tapi kamu itu kan gak punya uang ya.
Kamu kenapa begitu jahat sama aku?
Padahal kamu udah dapet Mas Dodi.
Memangnya aku salah apa sama kamu?
Kamu tanya kenapa?
Benci sama kamu.
Kami pamit dulu ya.
Dan silakan menikmati.
Hari-hari terakhir kamu dengan anak-anak. Ayo, Pak. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.
Begini. Ranti, kalau emang kamu tuh terlalu sibuk untuk mengurus anak-anak, mendingan anak-anak itu tinggal aja bersama kami.
Kita akan menjadi lebih aman, ya kan, Mas? Iya, ya aku setuju. Mulai malam ini anak-anak ikut sama aku. Dava, Syifa, malam ini kamu ikut sama Mami dan Dedi ya. Mas, Mas jangan, Mas. Mas, Mas jangan, Mas. Mas, aku mohon sama kamu, Mas. Kamu kalau nggak terima, kamu hubungi pengacaraku, kita ketemu.
Ketemu di pengadilan. Aku buktiin kalau kamu bukan.

Mau apa pun di rumah ini, kalian tinggal ngomong aja.

Kamarnya bagus, pasti kalian pada suka. Syukurlah Tika mau nerima anak-anak. Ini kamar baru kalian. Kamarnya bagus ya, Dek. Lebih bagus dari kamar kita sebelumnya. Bika, aku nggak mau di sini. Aku mau sama Mama. Aku mau pulang, Kak. Dengar ya anak-anak nakal. Kalian jangan pernah coba macam.
Macam di sini. Di rumah ini, saya adalah orang yang paling berkuasa.
Dan kalian harus ikutin.